Angka infeksi COVID-19 terus merangkak naik.
Satu-satunya yang bisa dilakukan untuk mencegah tertular COVID-19 adalah dengan menegakkan protokol kesehatan.
Selalu menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak menjadi kewajiban setiap orang.
Tenaga kesehatan yang setiap hari melakukan kontak langsung dan berinteraksi dengan pasien positif COVID-19.
Juga tak luput dari kewajiban untuk menjaga diri dari penularan virus SARS-CoV-2.
Namun, mematuhi protokol kesehatan dan menggunakan APD saja saat ini tidak cukup.
Agar tidak tertular COVID-19, masyarakat juga diminta untuk menerapkan pola hidup bersih dan sehat atau PHBS.
Agar imunitas tubuh tetap terjaga dengan baik.
Penelitian laboratorium yang dilakukan Duke National University Singapore menjadi kabar baik di tengah pandemi COVID-19.
Studi in vitro menunjukkan kandungan antiseptik povidone iodine yang ada di produk cairan pencuci mulut dan pelega tenggorokan.
Mampu membunuh 99,999% virus SARS-CoV.
Itu. Penggunaan povidone iodine untuk penanganan untuk virus misalnya Ebola.
Sudah cukup kuat, bahkan WHO juga menyarankan demikian.
Untuk nakes begitu, itu kami berikan 3 sampai 4 kali sehari, Mbak.
Terutama pada nakes layanan primer di tempat kami.
Selain dengan APD, dengan semua protokol kesehatan, juga kita bantu dengan pemakaian povidone iodine.
Baik yang gargle maupun yang
Semprot hidung yang dari iota carrageenan.
Povidone iodine pernah diuji coba untuk menangani SARS dan MERS.
Hasilnya, povidone iodine memiliki aktivitas antivirus terhadap SARS dan MERS.
Dalam diskusi, para ahli kesehatan menganjurkan masyarakat untuk selalu menjaga kesehatan rongga mulut dan pernafasan.
PVPI mampu.

Virus dibandingkan antiseptik yang even dalam gold standard dunia untuk
Untuk mouthwash pun dia untuk SARS-CoV-2 ini memang lebih tinggi kemampuannya.
Pasien COVID-19, praktisi yang menjalani prosedur penanganan COVID-19.
Serta orang yang berada di zona merah COVID-19.
Memerlukan berkumur dengan zat aktif povidone iodine.
Sebab virus COVID-19 menyebar di udara dan bisa masuk ke dalam mulut dan saluran pernafasan seseorang.
Temuan terbaru ini diharap dapat membantu memberikan perlindungan ekstra kepada masyarakat dalam konteks pencegahan.
Khususnya untuk tenaga kesehatan yang berisiko tinggi terpapar infeksi COVID-19.